Kesempatan ini saya juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh pendidik yang
Merayakan kelulusan sekolah secara virtual tidak pernah terbayangkan di benak anak-anak sekolah.
Termasuk siswa sekolah menengah pertama yang merayakan kelulusan pada hari Jumat.
Namun pandemi COVID-19 mengharuskan mereka merayakan masa akhir 3 tahun jenjang pendidikan mereka secara berbeda. Kemudian kita bukan tempatnya aja, brandnya jadi terharu Ya.
Melalui teknologi, mereka dipertemukan dalam suasana haru biru.
Untuk mendengarkan pengumuman kelulusan secara bersama-sama.
Itu lihat tuh, dia tuh sampai tuh Raisa Akila, tuh dia peluk-peluk.
Siswa SMP Lab School Kebayoran juga merayakan kelulusan secara virtual.
Kelulusan yang dilakukan melalui Zoom meeting dan disiarkan melalui kanal YouTube ini.
Menjadi cara yang dianggap aman dan efektif mengadakan perayaan tanpa menambah resiko penyebaran virus corona.
Masing-masing anak menggunakan seragam sekolah dan didampingi oleh orang tuanya.
Harapannya, momen ini akan tetap terasa haru biru.
Dan dikenang di benak.
Para siswa yang selanjutnya akan melanjutkan pendidikan di sekolah yang baru.
Sebagai contoh bagaimana caranya sekolah nanti bisa menghadirkan pengumuman kelulusan.
Yang syarat dengan makna, kemudian bisa dinikmati oleh orang tua.
Atau bisa dilihat oleh orang tua dan ananda di rumah.
Lalu apa kata siswa dan orang tua?
Memang beda sih pengalamannya dari biasanya kan SD nggak virtual langsung.
Kalau ini virtual, jadi kesannya tuh kayak nggak ketemu temen gitu, tapi ya beda pengalamannya.
Tentu unik rasanya, pelaksanaan kelulusan pada tahun ini diadakan dengan sistem online.
Meskipun berjauhan, hal tersebut tidak mengurangi rasa kebersamaan dan kegembiraan karena telah lulus dari SMP.
Tentu ada suka dan dukanya, tapi seperti kita zaman kita dulu.
Tua tentunya ikut merasakan ada rasa sedih.
Itu dari anak-anak ya, karena mereka harus ketemu teman-teman yang gembira.
Apalagi ini juga bukan hanya kelulusan, tapi juga sekaligus perpisahan karena mereka akan melanjutkan ke jenjang berikutnya.
dua ratus dua puluh tujuh siswa kelas sembilan di smp lab school kebayoran lulus pada periode akademik dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh
Kelulusan ditentukan berdasarkan nilai akademik kumulatif sejak kelas 7 dan ujian sekolah yang juga diadakan secara virtual karena berlangsung saat pandemi COVID-19. Hilang. Dan akhirnya yang hilang cuma tempatnya aja. Ternyata jadi terharu